Dari awal dalam pembicaraan di pansus.
Kami juga sudah menitipkan kepada pemerintah bahwa.
Daerah Istimewa, daerah khusus ibu kota Jakarta yang kemarin, yang sekarang.
Ini juga harus diberi perhatian khusus.
Artinya Jakarta ini saya kira kami sebagian besar.
Bahkan semua mengusulkan agar Jakarta ini tetap disebut daerah khusus.
Cuman daerah khususnya apa?
Tapi tentu tidak ibu kota lagi.
Karena Jakarta ini punya historis.
Kemudian ya infrastrukturnya cukup memadai.
Fasilitasnya cukup lengkap.
Perhatikan Jakarta ini mau dijadikan apa.
Nah, oleh karena itu nanti kan akan
Terjadi perubahan undang-undang tentang Jakarta.
Yang nanti juga akan dibicarakan antara pemerintah dengan DPR.
Tapi Jakarta harus menjadi daerah khusus.
Nanti daerah khususnya apa.
Itu juga nanti mungkin juga bisa dilakukan oleh pemerintah.